Selanjutnya, saudara, yang juga jadi sorotan siang ini adalah
Lebaran ini menjadi momen untuk berkumpul bersama keluarga dan juga bersilaturahmi dengan kerabat.
Namun tidak demikian dengan pasukan Oranye yang berlapang dada melewatkan momen Lebaran.
Demi memastikan prasarana dan juga sarana umum di Jakarta bersih dan nyaman.
Kunjungan yang meningkat ke kawasan Danau Sunter saat libur Lebaran meninggalkan lebih banyak sampah.
Dan itu semua adalah tanggung jawab Jumadi.
Seorang petugas penanganan prasarana dan sarana umum PPSU Kelurahan Sunterjaya, Jakarta Utara.
Ketika warga memanfaatkan momen Lebaran untuk berkumpul bersama keluarga dan bersilaturahmi dengan kerabat.
Petugas kebersihan yang disebut juga pasukan oranye seperti Jumadi harus bekerja.
Sudah 3 kali Lebaran, Jumadi tidak pulang ke kampung halaman di Majalengka, Jawa Barat.
Karena harus menunaikan tanggung jawab memastikan fasilitas umum di wilayah tugasnya bersih dan nyaman.
Suka dan dukanya beginilah, karena kita ngabdi sama pemerintahan, petugas kebersihan ya.
Tetap tanggung jawab karena kita udah bergelut di bidang pemerintahan.
Ya, tugas ya tetap dijalankan, walaupun itu Idul Fitri maupun yang lainnya gitu.
Karena ditugasin suruh masuk ya masuk.
Ya nikmatin aja lah, karena ada tugas, kita kerja di pemerintahan, ya jadwalnya masuk ya masuk.
Meski rindu keluarga, Jumadi berlapang dada.
Dalam setiap detik jam kerjanya, Jumadi mengirimkan doa untuk keluarga terkasih.
Ucapan mohon maaf lahir dan batin pun disampaikan melalui sambungan panggilan video.